Ntar abis Neneng konser, kita ke rumah Jessy ya. Kita berenang. Kan Jessy janji mau ajak Neneng.
Ke rumah, mau berenang di kolam renangnya Jesse yang sama kayak kolam renang Neneng di Mesir.
Jess. Bos, saya minta videoin Jesse ya untuk bukti ke Elsa kalau Jesse benar-benar koma.
Iqbal minta video Jesse. Buat apa ya?
Kamu kok turun? Saya anterin.
Makasih loh, Mas, sudah mau nganterin aku.
Ada yang lupa.
Semangat ngajar ya. Mas kenapa sih?
Lalu saat Andin benar-benar membenci gue.
Saya tidak ingin ada perceraian, Yang Mulia.
Andin cabut gugatan.
Tapi akhirnya kami gak jadi bercerai.
Kami berhasil melewati semuanya.
Setiap bulan pernikahan kami sampai hari ini.
Jadi kali ini gue akan berjuang lagi.
Tunggu. Kenapa? Saya ke
gimana kalau saya benar
Sama Jesse. Ini penting soal Jessica. Jesse? Jesse kenapa Jesse? Jesse.
Sakit dan sekarang koma.
tante sarah bisa dipercaya apa enggak ya
Serius. Maaf ya. Saya nggak percaya sama kamu.
Butuh kamu. Tante Sarah bisa dipercaya apa?
Enggak ya? Gue takut kalau misalnya gue kasih alamat ke Tante Sarah.
Elsa kalau misalnya dia pisah dari Keisha.
Gue ada urusan sama Elsa.
Bukan sama lo.
Ada urusan apa sama dia?
Kita ngobrol di kontrakan gue aja yuk.
Gue gak bisa ninggalin Keisha jauh-jauh.
Dia bilang kalau Jessica koma sekarang.
Supaya dia sadar lagi.
Siapa tahu dia bohong.
Siapa tahu ini jebakan buat lo.
Lo gak tahu kan?
Gak ada kan?
Kalau lo ngerasa semua omongan lo benar.
Kalau Jessica koma.
Gue akan kasih buktinya.
Ini barusan udah selesai pemeriksaan Jessica ya?
Untuk jenguk Jessica sebentar ya.
Jangan lama-lama ya, Pak.
Cukup 10 menit aja.
Oke, ya udah gak apa-apa.
Tapi Neneng maunya di make upin sama Jessy.
Soalnya Neneng udah terjesi-jesi sama makeupnya Jessy.
Jessy bangun dong.
Kalau Jesse nggak bangun.
Ntar siapa yang make upin Neneng?
Jangan diem aja dong.
Gerakin tangannya kek.
Masa diem aja sih, Jess?
Kita ke rumah Jessy ya.
Kan Jessy janji mau ajak Neneng ke rumah.
Berenang di kolam renangnya Jessy.
Yang sama kayak kolam renang Neneng di Mesir.
Saya minta videoin Jessie ya.
Untuk bukti ke Elsa.
Kalau Jesse benar-benar koma.
buat apa ya